Bank Indonesia memangkas proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun ini.
Bank Indonesia memperkirakan akan ada koreksi laju pertumbuhan ekonomi pada kuartal ketiga tahun ini.
Namun Gubernur Bank Sentral Agus Martowardoyo tidak menyebutkan secara rinci penyebab dari koreksi PDB ini.
Dikutip dari cnnindonesia.com, BI meramalkan industri perbankan dan korporasi tahun ini.
Masih akan konsolidasi sehingga kontribusi keduanya belum maksimal dalam mendorong ekonomi.